Pandemi COVID-19 yang terus merebak di seluruh dunia.
Membuat kemitraan ASEAN Tiongkok terus meningkat.
Tiongkok dan ASEAN juga mempunyai kerjasama yang lebih kuat pasca setiap krisis.
Wabah virus corona tahun 2020 juga membuat Tiongkok dan ASEAN lebih mengenal.
Pentingnya membangun jembatan persahabatan.
Lalu seperti apa dan bagaimana hubungan bilateral ASEAN Tiongkok?
Yang sempat terganjal karena kedaulatan negara yang menjadi aturan main.
Dalam kerjasama negara-negara ASEAN.
Saya Maggie Kalista, Anda menyaksikan CNN Indonesia Special Interview.
With Duta Besar Tiongkok untuk ASEAN, Teng Xijun.
Tiongkok aktif melakukan lobi diplomatik terhadap negara ASEAN.
Pada September 2020, delegasi Tiongkok yang dipimpin Menteri Pertahanan Wei Fenghe.
Melakukan tur ke Malaysia, Indonesia, dan Filipina.
Pada 8 September lalu, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Menerima kunjungan Wei dan delegasinya di Jakarta.
Menurut laporan situs Kementerian Pertahanan dalam pertemuan tersebut,
Kedua menteri membahas sejumlah hal.
Di antaranya strategi pencegahan penyebaran pandemi COVID-19.
Memerangi pandemi COVID-19 jadi salah satu isu utama yang dibahas.
Sebagai negara anggota ASEAN, Indonesia berpendapat.
Pandemi COVID-19 merupakan bukti setiap negara hidup saling terkoneksi.
Dan tidak ada batas.
Sehingga memperkokoh kemitraan antar negara ASEAN.
Menjadi bagian penting dan juga membawa keuntungan bagi masing-masing negara.
Sebelumnya pada Agustus 2020 juga disepakati kerjasama vaksin COVID-19.
Perjanjian kerjasama itu disaksikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Bersama Ketua Pelaksana Komite Penanganan COVID-19.
dan Pemulihan Ekonomi Erick Thohir dalam kunjungan kerja ke Tiongkok.
Dalam kerjasama itu, Sinovac Biotech atau perusahaan obat-obatan China.
Akan memprioritaskan penyediaan vaksin untuk Bio Farma.
Kami berdua.
Menyaksikan penandatanganan perjanjian antara Bio Farma dan Sinovac.
Untuk memperkuat kerjasama vaksin.
Ada dua dokumen yang ditandatangani antara Sinovac dan Bio Farma.
PT Bio Farma Persero menyepakati kerjasama penyediaan vaksin COVID-19 dengan Sinovac Biotech.
Keduanya menyepakati ketersediaan vaksin COVID-19 mencapai 40 juta dosis.
Vaksin disediakan mulai November 2020 hingga Maret 2021.
saat ini kami sudah bergabung lewat sambungan zoom duta besar tiongkok untuk asean tengsi jawa dan indonesia
saat ini kami sudah bergabung lewat sambungan zoom duta besar tiongkok untuk asean tengsi jawa dan indonesia
saat ini kami sudah bergabung lewat sambungan zoom duta besar tiongkok untuk asean tengsi jawa dan indonesia
抗疫合作的重点。中国处在整个世界新冠疫苗研发的第一方阵。世卫组织8月6日表示，目前全球约有165种疫苗处于试验阶段，20种进入了临。
bagaimana perkembangan perkembangan antarabangsa dengan china
terima kasih atas pertanyaan anda
sejak kejadian pandemi perkembangan antarabangsa dengan china menjadi pembentukan
untuk membuat antarabangsa yang lebih jelas untuk kemampuan kemampuan antarabangsa
冠肺炎疫情的影响，但是各个重点项目建设者坚持疫情防控和生产施工并重，通过合理调配现场资源，保障项目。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
kepada kepada kepada kepada kepada kepada kepada kepada kepada kepada